Rencana penghapusan kereta Argo Parahyangan masih belum final.
Apa ya, kefanatikannya tuh beda.
Oleh sebab itu, setelah melalui studi yang bolak-balik, yang bolak.